Hujan yang terus mengguyur wilayah Jabodetabek sejak Minggu malam membuat air dari Kalisunter meluap dan membanjiri ratusan rumah yang berada di Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Air mulai meluap dan merendam rumah sejak Senin pagi tadi dan ketinggian banjir mencapai 60 cm.
Ratusan rumah yang berada di kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur sejak Senin pagi mulai terendam banjir.
Ketinggian banjir berkisar dari 30 cm hingga 60 cm.
Nah, ini ngapa ikut banjir-banjiran?
Banjir yang merendam rumah ini diakibatkan hujan deras yang mengguyur sejumlah daerah Jabodetabek sejak Minggu malam.
Hujan ini membuat air di Kali Sunter meluap dan merendam rumah.
Menurut warga, banjir memang sering terjadi jika sudah memasuki musim penghujan.
Tidak hanya dikarenakan hujan deras yang mengguyur Jakarta, namun banjir juga terjadi akibat air kiriman dari wilayah Depok dan Bogor.
3:30 yang gede itu. 3:30.
Itu udah mulai banjir.
Mulai banjir, kalau yang ininya mah jam 3 baru.
Got doang, tapi cepet ini sih banjirnya. Orang banjir kiriman sih.
Itu emang kalinya itu belum di beton atau gimana?
Kayaknya yang sebelah sini belum, masih ininya masih apa? Belum dilebarin apa?
Belum dibikin tanggul, Bu, ya? Makanya air sering ngeluap gitu ya.
Tapi sekarang nggak terlalu sih, udah agak lamaan. Biasanya kan tahun baru ya, Natal, banjir.
Tapi ini alhamdulillah sih enggak, cuma mau Imlek doang ini banjirnya.
Belum dilakukannya normalisasi bantaran.
Kalisunter membuat pemukiman warga di Cipinang Melayu menjadi daerah langganan banjir.
Warga berharap ada tindak lanjut dari Pemprov DKI Jakarta untuk segera melakukan normalisasi.
Dan pemasangan tanggul di bantaran Kalisunter agar air tidak mudah meluap ke pemukiman warga.